Good Morning hari ini akan kita buka dengan informasi dari Presiden Joko Widodo.
Yang menghabiskan waktu akhir pekannya dengan berkunjung ke bioskop.
Presiden Jokowi sepertinya tak mau ketinggalan untuk menyaksikan film produksi nasional.
Yang sedang populer, Dilan 9.
Ditemani anak dan menantunya, Kahiyang Ayu dan Bobi.
Jokowi datang ke bioskop di sebuah mal kawasan Senayan, Jakarta Selatan, Minggu siang.
Usai menyaksikan film berdurasi 110 menit ini,
Jokowi mengaku bangga dengan perkembangan dunia perfilman tanah air.
Yang menarik, setelah menonton film Dilan 1990 ini,
Jokowi mengaku rindu berat kepada ibu negara Iriana Joko Widodo.
Dan tadi saya melihat film ini, Dilan itu.
Sebuah kesederhanaan yang diambil sudutnya dengan sudut pandang yang
Dengan kamera yang pas gitu.
Jadinya semuanya kaget dan menjadi sebuah booming.
Ini udah lebih dari berapa? 7 juta kan?
Ini Ibu baru ke Solo, ada kawinan, dua kawinan yang harus dihadiri.
Diri saya malam ini juga ada.
Tiga kawinan yang harus, hajatan kawinan yang harus saya hadiri.
Tapi ya rindu berat juga.
Meskipun baru 2 hari.
Menurut ofisial akun Instagram film Dilan 19.
Sejak 25 Januari hingga 25 Februari.
Sudah 6 juta lebih penonton menyaksikan film yang disadur dari novel.
Dengan judul yang sama, karya penulis dan juga musisi Pidi Baiq.